Setelah Agus Maksum, Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi kembali menghadirkan saksi kedua bernama Idam.
Dalam persidangan, Idam menjelaskan daftar pemilih tetap yang bermasalah, salah satunya terkait Kecamatan Siluman.
Meski dinilai sama dengan keterangan saksi pertama, Hakim Konstitusi Arief Hidayat memberikan kesempatan pada Idham untuk memberikan keterangan.
Saksi dari BPN ini menjelaskan keterangannya sambil menunjukkan data yang ia punya yang berasal dari tim ahli dari ITDPP Gerindra.
Saksi Idam menjelaskan terkait Kecamatan Siluman yang ada di Bogor.
Idam menyebut dalam data KPU, kecamatan yang ada melampaui jumlah kecamatan yang berjumlah 40 kecamatan.
NIK rekayasa, NIK Kecamatan Siluman adalah NIK yang kode kecamatannya di digit 5 dan 6 itu melampaui jumlah kecamatan di wilayah itu atau nilainya 00.
Dan itu tidak mungkin.
Itu bisa Anda tunjukkan di mana?
Contohnya, coba di katanya bahwa operator itu katanya. Tolong operator.
Salah satu saja kabupaten yang memuat NIK Kecamatan Siluman.
Di Bogor itu cuma ada 40 kecamatan yang mulia.
Tapi bisa kita lihat di sana ada kecamatan 85, ada kecamatan 00, dan seterusnya.
Inilah yang disebut NIK Kecamatan Siluman.
Padahal bukan saja dari provinsi, kabupaten kota sampai desa itu ada kodenya di Depdagri.